Dan kita langsung update informasi lalu lintas di jalur mudik Pantura bersama koresponden Rama Aryadi.
Yang saat ini berada di kawasan Tol Palimanan di Jawa Barat.
Rama, kalau kita melihat hari ini hari raya Idul Fitri, apakah Anda masih melihat adanya arus para pemudik dari ibu kota?
Menuju ke Jawa yang melintasi Pantura saat ini dari kawasan yang Anda bisa laporkan?
Ya, selamat malam. Hingga saat ini memang masih belum terlihat adanya penumpukan kendaraan yang signifikan di gardu tol Palimanan.
Tempat saya melaporkan pada malam hari ini.
Gerbang dibuka menuju ke arah Jawa Tengah dan seterusnya di gardu tol Palimanan sendiri.
Masih belum ada penumpukan kendaraan yang signifikan.
Apabila rata-rata dalam satu hari biasanya 12.000 kendaraan melintas melalui gardu tol Palimanan.
Pada hari ini hingga sore hari tadi tercatat ada sedikit.
Penurunan 11.980.000 kendaraan melintas melalui gardu tol Palimanan.
Pengurangan yang signifikan, namun seperti dapat Anda lihat di belakang saya,
Sekarang sudah mulai ada peningkatan jumlah kendaraan yang melintas melalui gardu tol Palimanan sedikit.
Karena masih ada pemudik yang memutuskan untuk pergi dari Jakarta, Jawa Barat, dan sekitar.
Menuju ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur setelah melakukan ibadah sholat Id.
Sehingga terjadi sedikit lalu lintas di sekitar lepas gardu tol Palimanan.
Menuju arah Astana Jaya.
Pura dan Mertapada terpantau ramai lancar dan rest area dadakan yang dulu yang beberapa hari yang lalu.
Sempat tumpah ke pinggir jalan lepas gardu tol Palimanan, kini kembali muncul.
Sehingga menyebabkan kendaraan harus memperlambat laju kendaraannya.
Situasi lalu lintas di jalur Pantura sendiri masih terpantau juga lancar.
Tidak ada hambatan yang berarti di sepanjang Jalan Raya Lohbener Indramayu yang menuju kota Cirebon.
Sehingga pemudik tidak perlu khawatir akan terhambat oleh kemacetan.
Pengalihan arus lalu lintas sempat dilakukan oleh pihak kepolisian setempat.
Untuk mencegah terjadinya kepadatan di tol Brebes Timur kini sudah ditiadakan.
Sehingga para pemudik bisa keluar di Kanci maupun di Pejagan tanpa adanya pengalihan arus lalu lintas. Ya.
Jadi sepertinya ini menjadi waktu yang tepat bagi para pemudik yang mungkin menunda waktu mudiknya.
Untuk bisa mudik ke kampung halaman ya Rama ya, dengan jalanan yang cukup lengang saat ini di Pantura.
Ya, betul sekali, dan ini adalah saat yang tepat untuk para
Pemudik yang mungkin merasa kelelahan, mereka bisa beristirahat di kota Cirebon.
Ataupun di Kuningan mereka bisa menikmati kuliner yang tersedia apabila mereka lelah.
Karena apabila sebelumnya akses menuju kota Cirebon sempat terbatas.
Karena mereka harus dialihkan melalui jalur Pantura sehingga tetap mengalami kemacetan.
Terpaksa berhenti di rest area seadanya, kini mereka bisa melintasi kota Cirebon dan beristirahat.
Sehingga mereka dapat sampai ke tujuan dengan selamat.
Kembali ke studio.
Terima kasih Rama Aryadi yang melaporkan langsung dari Palimanan, Jawa Barat.